Aksi penjamretan dengan membawa senjata tajam di Kabupaten Malang semakin mengkhawatirkan.
Pelaku sempat membolak-balikan tubuh korban sambil mengacungkan celurit.
Aksi pelaku menjamret gelang emas ini terekam kamera CCTV dan sempat viral di media sosial.
Dalam rekaman kamera pengintai ini, SR, korban penjambretan di depan rumahnya,
Di Desa Sepanjang Gondang Legi, Kabupaten Malang.
Sempat bergumul dengan pelaku penjambretan yang memaksa melepaskan gelang emas milik korban.
Pelaku jambret sempat membolak-balikan tubuh korban sambil mengacukan celurit.
Nampak lalu lalang kendaraan dan warga sekitar.
Namun tak ada satupun yang berani memberikan pertolongan.
Pelaku akhirnya berhasil membawa gelang emas milik korban.
Kejadiannya pagi, pas waktu ibu saya belanja, situ tiba-tiba ikut naik sepeda berhenti langsung bawa senjata iku mangko.
Langsung jambret ibuku iku mangko ibuku ya iki mang lah kejadian di video iki.
Kita sudah datangi korbannya, sudah kita mintai keterangan.
Dan sekarang kita masih dalam tahap pengejaran untuk mengumpulkan bukti-bukti lain yang.
Kini polisi masih terus melakukan penyelidikan dan melakukan pengejaran pada pelaku penjabretan.
Dengan memeriksa saksi dan rekaman CCTV.